Kita ke informasi selanjutnya, persiapan demi persiapan dilakukan oleh panitia pelaksana Asian Para Games 2018.
Untuk memfasilitasi para atlet difabel se-Asia yang akan berlaga pada 6 hingga 13 Oktober 2018 di Jakarta.
Untuk uji kesiapan panitia dan juga atlet, INAPGOC menggelar tes event Asia Para Games.
Untuk lima cabang olahraga pada 27 Juni hingga 3 Juli.
Dan hari ini petenis meja nomor 1 Indonesia David Jacobs berhasil juarai turnamen terbuka.
Di Invitational Turnamen Asia Para Games 2018.
Ia berhasil mengalahkan pemain Thailand Bunpot Silpakong 3 set langsung.
Lalu bagaimana persiapan jelang pelaksanaan Asian Para Games 2018?
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Erlangga Wisnuaji di Kompleks Stadion Utama Gelora Bung Karno, Jakarta.
Sejauh ini bagaimana evaluasi dari tes event yang masih berlangsung hingga hari ini?
Ya, selamat sore Ila, Indonesia Para Games Invitational Tournament ini memang diadakan sebagai bagian dari persiapan.
Indonesia yang akan menjadi tuan rumah Asean Para Games pada bulan Oktober 2018 mendatang.
Dan di tes event Asian Para Games kali ini sekitar 400 atlet penyandang disabilitas dari 13 negara.
Ikut serta, termasuk dari dua negara non Asia yaitu Jerman dan Belanda.
Yang ikut dalam cabang olahraga.
Tenis meja karena di cabang olahraga tenis meja ini kejuaraannya adalah kejuaraan terbuka.
Internasional terbuka yang poinnya juga digunakan sebagai kualifikasi untuk Paralimpiade di Tokyo 2020.
Dan tadi kalau pertanyaan Anda bagaimana evaluasi tes event sejauh ini, memang ada beberapa hal yang menjadi perhatian.
Dari panitia pelaksana Asian Para Games atau INAPGOC 2018, yaitu adalah masalah aksesibilitas bagi atlet.
Ofisial dan penonton.
Penyandang disabilitas, juga ada bagaimana dari sistem pertandingan dan kesiapan dari panitia itu sendiri.
Dan sejauh dari pengamatan saya, 6 hari sudah tes event Asian Para Games ini berlangsung.
Masalah aksesibilitas bagi para penyandang disabilitas ini sudah menurut saya cukup baik.
Landasan atau rem yang dapat digunakan oleh penonton atau atlet berkursi roda untuk memasuki venue sudah.
Sudah tersedia walaupun memang ada beberapa titik yang dirasa masih terlalu curam atau kurang landai.

Toilet untuk penyandang disabilitas, baik toilet permanen maupun toilet portable.
Dan masalah transportasi juga sudah cukup baik, bagaimana para atlet ofisial dan para atlet dan ofisial penyandang disabilitas ini.
Mendapatkan pelayanan yang cukup prima baik pada saat dari Wisma Atlet di Kemayoran hingga menuju ke venue di kawasan GBK.
Ini semua fasilitas sudah disediakan, baik rem untuk menaiki bis atau disediakan kendaraan khusus.
Untuk atlet yang menggunakan kursi roda.
Dan pada hari Minggu kemarin juga Ketua Paralimpiade Asia juga sudah meninjau.
Datang ke Stadion Madya untuk meninjau langsung bagaimana berlangsungnya tes event dari cabur atletik.
Dan dari kunjungan Ketua Paralimpiade Asia ini.
Ia berpendapat bahwa fasilitas yang ada di Stadion Madya sudah cukup memadai.
Walaupun diakui bahwa di Stadion Utama Gelora Bung Karno Senayan Jakarta fasilitasnya jauh lebih lengkap.
Masih menjadi negosiasi dari INAPGOK apakah nanti pada saat ASEAN Para Games cabang atletik.
Akan diadakan di Stadion Utama GBK atau di Stadion Madya Ila.
Baik, Angga, jadi dari segi fasilitas ini sudah cukup baik begitu ya, ramah untuk para penyandang disabilitas.
Kemudian selanjutnya bagaimana dengan klasifikasi itu sendiri dalam pertandingan di Para Games?
Ya, memang banyak pertanyaan dari penonton yang masih awam terhadap Para Games ini, bagaimana sih klasifikasi
Yang dipertandingkan di Para Games. Seperti di tes event kali ini.
Tes event kali ini mempertandingkan 5 cabang olahraga, yaitu bulu tangkis, ada renang, ada atletik,
Ada basket kursi roda dan ada tenis meja.
Dan sebenarnya kalau kita bicara aturan di setiap cabang-cabang olahraga ini tidak jauh berbeda.
Dengan aturan yang berlaku pada umumnya.
Namun yang menjadi pembeda adalah bagaimana atlet atlet ini dibagi menurut klasifikasi.
Berdasarkan cacat tubuh yang dimiliki oleh sang atlet.
Saya ambil contoh misalnya di cabang olahraga tenis meja yang saat ini
Berlangsung, saya berada di GBK Arena, tempat venue berlangsungnya cabang olahraga tenis meja.
Di cabang tenis meja ini aturannya tidak ada yang berbeda dengan cabang tenis meja pada umumnya.
Namun atlet yang tampil dibagi berdasarkan 11 klasifikasi sesuai dengan kekurangan atau cacat tubuh yang dimiliki oleh si atlet.
Dan uniknya lagi mungkin kalau di cabang olahraga atlet pada umumnya dibatasi usia emas.
Mungkin paling tua atletnya 30 tahun sudah harus pensiun atau masa prestasinya sudah menurun. Namun
Di Para Games kali ini dari pengamatan saya, atlet-atlet yang tampil di sini walaupun memiliki kekurangan di tubuhnya.
Namun tetap semangat dan juga banyak juga atlet yang kalau dari segi usia mungkin saya lihat berusia di atas 40 atau 50 tahun.
Mungkin itu yang menjadi pembeda dengan cabang olahraga pada manusia bukan penyandang disabilitas, Ila.
Baik, jadi ini masih berlangsung hingga besok begitu Angga ya? Terima kasih atas laporan Anda.